Ditemui di Istana Kepresidenan, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo meminta masyarakat Jawa Tengah untuk tetap tenang dalam menyikapi penembakan misterius di Magelang dan teror dengan senjata tajam di Yogyakarta.
Ganjar mengajak masyarakat untuk melapor kepada pihak berwajib jika melihat hal-hal yang mencurigakan.
Sampai hari ini sudah tidak ada tindakan itu lagi, sudah ada dua orang yang diindikasikan apa itu dan lagi didalami ya sama kepolisian, dan masyarakat tenang saja.
Pemerintah sudah turun, keamanan sudah berjalan, nggak usah tegang.
Tapi kalau kemudian Anda melihat sesuatu yang mencurigakan, segera laporkan kami.
Dan tidak hanya itu, kita melihat kemarin ini kan terjadi di Jogja juga ya. Terus kemudian ada cewek naik sepeda motor di cutter.
Udahlah kalau yang modelnya seperti ini, kalau nggak bisa tertib ya kita pasti akan mengambil tindakan langkah-langkah yang lebih tegas dari itu.